Komisi Pemilihan Umum akan memulai rekapitulasi hasil penghitungan suara nasional pemilu 2019 pada 4 Mei mendatang.
Rekap akan dimulai dari pemilu luar negeri.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan sambil menunggu kelengkapan dokumen rekapitulasi tiap tingkatan.
KPU akan memulai rekap suara tingkat nasional di luar negeri.
Arief menjelaskan mekanisme penghitungan suara akan diawali dengan forum paripurna.
Yang dihadiri para peserta pemilu baik pileg maupun pilpres.
Rekapitulasi penghitungan suara dilakukan berdasarkan dokumen dari tingkat provinsi.
Hingga saat ini KPU telah menghitung perolehan suara di 49 kabupaten kota dari total 514 kabupaten kota.
Sesuai jadwal, KPU akan memulai penghitungan di tingkat provinsi paling lama 12 Mei 2019.
KPU akan mengumumkan hasil rekapitulasi nasional pada 22 Mei 2020.
Karena rekap di provinsi juga masih berjalan.
Rekap dari PPLN sebagian besar sudah selesai, sudah disampaikan ke kita.
Kemungkinan kita akan melakukan rekap hasil pemungutan suara dari luar negeri terlebih dahulu.
Awalnya kita rencanakan tanggal 3 ya, tapi kemungkinan kita akan mulai tanggal 4.
Nanti kita akan beritahukan kepada para pihak dulu.
Kita pastikan dulu berapa banyak dokumen yang sudah masuk.
Sambil menunggu seluruh dokumen masuk, kita mulai tanggal 4.